Tidak ada cara lain bagi Yuni untuk memenuhi kebutuhan protein hewani bagi keluarganya.
Meski saat ini harga telur di sekitar rumahnya mencapai Rp32.000 per kilogram.
Mau tidak mau, ia harus tetap membeli telur.
Ia mengaku kesulitan memenuhi kebutuhan protein bagi keluarga kalau harus sering-sering membeli daging ayam.
Apalagi daging sapi yang harganya jauh lebih mahal.
Tiap hari konsumsinya lebih gampang, pengolahannya juga.
Jadi ya tetap kita beli, cuman ya gitu, kita sesuai kebutuhan aja.
Tiap hari mungkin belinya ya seperempat.
Pada 2023, harga telur sempat berada di kisaran Rp20.000.
Kemudian naik menjadi Rp28.000 sampai akhirnya di pertengahan tahun ini mencapai lebih dari Rp30.000 per kilogram.
Salah satu agen telur di Surabaya menyebut stok telur saat ini relatif aman.
Bahkan dalam satu hari, agen ini bisa menjual 1,5 ton telur.
Mungkin kayak ini ada bulan suro-suro kayak gitu, jadi harganya tuh ya naik turun gitu.
Tapi untuk bulan ini cenderung naik sih 292 itu.
Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilitas Pangan Badan Pangan Nasional atau Bapanas,
I Gusti Ketut menjelaskan, harga telur yang stagnan tersebut menjadi bagian upaya pemerintah.
Untuk menjaga kewajaran harga dari hulu ke hilir.
Termasuk keberlangsungan produksi dari hulu, yaitu peternak ayam.
Ia menjelaskan kenaikan harga telur tidak terlepas dari struktur biaya yang membentuk harga di tingkat hilir.
Kenaikan harga dipengaruhi naiknya harga dok yang sebelumnya Rp5.000 menjadi Rp8.000 per ekor.
Harga jagung yang biasanya Rp3.000 per kilogram saat ini naik menjadi Rp5.000 per kilogram.
Karena proses produksi dan lain sebagainya, sehingga teman-teman peternak pun tidak bisa juga dia menjual.
Di harga 21 sampai 23.
Karena kita harus juga menjaga kewajarannya kan, nggak mungkin mereka menjual dengan harga yang apa namanya rugi kan.
Sehingga mereka sesuaikan harganya.
Maka rata-rata teman-teman peternak sekarang sudah menjual di farmnya itu sekitar 24 sampai 25.
Ia juga menambahkan bukan hanya dorongan dari sisi biaya pakan yang meningkat.
Dorongan permintaan yang tinggi juga menjadi penyebab harga telur di pasaran mengalami peningkatan.
Liputan CNN Indonesia.